Sep, apa kabar?
Sekarang saya buka cucian motor.
Sekarang mah susah keluar terminal.
Gak bisa ninggalin kerjaan.
Sekarang seperti dulu, ada bosnya.
Ah, dia mah gak cocok jadi bos.
Yang lain gak ada yang mau.
Terus dia mencalonkan diri sendiri.
Kenapa harus ada bos lagi?
Kita setahun lebih nggak ada bos.
Terminal baik-baik aja.
Menurut dia perlu.
Teleponnya udah dulu, ada bos.
Jawab pertanyaan Usep.
Kamu kan lagi kerja, kenapa nelpon Usep?
Bukan saya yang nelpon Usep.
Bilang ke Usep, gak usah ikut campur urusan terminal.
Dia udah nggak di sini lagi.
Teleponnya udah selesai.
Tasik, tasik, tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, tasik, tasik.
Gimana kabar dia sekarang?
Sekarang saya balik lagi kerja di parkiran.
Ada panggilan buat kerja jadi sales di sana.
Besok udah mulai kerja.
Nanti kalau kamu mau beli mobil, ke saya aja.
Nelponnya udah dulu ya.
Saya lagi di angkot.
Gak enak teleponan di angkot.
Sekarang waktunya kerja, bukan waktunya ngobrol.
Sebelum kamu jadi bos, kerja di sini asik asik aja.
Kenapa sekarang serba nggak boleh?
Bukan serba nggak boleh. Ini soal disiplin.
bisa ada kesalahan
bisa ada kesalahan
bisa ada kesalahan
Saya.
Saya benar-benar nyesel udah nelpon Tony.
Ngajak balik kerja lagi di sini.
Kalau cuma kerja aja, sebetulnya nggak apa-apa.
Kita semua harus kerja.
Butuh kerjaan, butuh cari nafkah.
Yang jadi masalah, dia sekarang jadi bos.
Yaudah, kita demo aja.
Biar kompak, satu suara.
Jangan sampai ada suara dua atau suara tiga.
Cuma Otang sama Jack aja?
Iya, Boy mah nggak usah diajak.
Nanti aja pulang dari sini.
Tasik, tasik, tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik. Semarang. Cirebon.
Semarang, Semarang, Semarang.
Di sebelah mana ya?
Cirebon, Cirebon. Semarang. Cirebon. Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik.
Lagi santai nggak?
Jangan sampai seperti kemarin.
Baru aja motornya mau dicuci.
Kamu udah harus pergi lagi.
Masih lama nggak?
Motornya baru aja mulai dicuci.
Berarti masih lama.
Yaudah, hari ini gak usah ketemuan dulu.
Nanti teleponan lagi aja kalau aku udah sampai rumah.
Kok nggak diterusin cuci motornya?
Nunggu kamu selesai telepon.
Takutnya nanti kamu harus pergi.
Terus nyuci motornya nggak jadi.
Belum ada kabar soal parkiran.
Teman-teman mau kumpul.
Nanti aku nyusul.
Mobil mau keluar.
Aja.
Dia kan buat cari makan.
Jangan sampai gara-gara kerja.
Bukan nggak makan.
Kan bisa ngurusin mobil yang mau keluar parkiran sebentar.
Bikinin sotonya dua.
Kelihatannya enak nih.
Bikin sotonya satu.
Saya tadi cuma basa-basi aja.
Kita seharian kerja, mereka tahu-tahu datang.
Terus ikut dapat jatah makan.
Kabarnya gak baik.
Gak baik kenapa?
Sebetulnya Otang sempat nelpon.
Ajak balik kerja di terminal.
Saya nggak mau.
Saya mau kerja di tempat yang aman aja.
Kamu mau kerja di sini?
Di sini aman gak?
Sejak saya balik lagi sih aman.
Tapi sewaktu-waktu bisa aja nggak aman.
Ngancam supaya kita nggak balik lagi.
Kalau sampai kejadian kayak gitu.
Gak usah dilawan.